Kamar Dagang dan Industri atau Kadin menilai salah satu masalah yang menghambat berkembangnya industri.
Dan percepatan perluasan lapangan kerja adalah peran badan usaha milik negara.
Yang masih semakin menggerus pengusaha swasta dan usaha mikro kecil dan menengah.
Sejumlah rekomendasi percepatan perluasan lapangan kerja.
Dan upaya peningkatan pertumbuhan ekonomi lahir pada Rakornas Kamar Dagang dan Industri 2017 Selasa sore.
Salah satu rekomendasi adalah soal tumpang tindihnya peran badan usaha milik negara.
Dalam beragam sektor usaha di tanah air.
Ketua Kadin Rosan Ruslani menyayangkan BUMN banyak menggerus potensi usaha.
Yang seharusnya bisa digarap pengusaha swasta.
Mana semua itu adalah porsi dari swasta nasional, porsi dari UMKM itu ikut terambil alih.
Contohnya tadi seperti sampaikan ada perusahaan catering, ada perusahaan pakaian.
Dan kami melihat bahwa mestinya yang ada adalah sinergi antara BUMN dan swasta.
Bukan sinergi BUMN saja.
Presiden Joko Widodo tidak menampik adanya tumpang tindih ini.
Dia berharap ada solusi yang cepat dari kementerian terkait.
Yang pertama setuju mengenai BUMN.
Kemarin di rapat paripurna sudah saya perintahkan.
Pak Rosan belum ngomong di sini, saya sudah perintahkan di paripurna kemarin.
Kan tanya ke menteri-menteri yang sekarang hadir. Kemarin saya marahin enggak?
Iya, betul bahwa BUMN itu sekarang ada 118 BUMN.
Tapi anak dan cucunya hampir 800.
Tapi yang buat anak dan cucu cicit itu bukan saya.
Kan sudah ada dari dulu.
Kenapa ngomongnya baru sekarang, Bapak Ibu semuanya?
Sejumlah rekomendasi lain juga disampaikan oleh Kadin.
Mulai dari birokrasi dan perizinan yang menghambat investasi,
Hingga lambat berkembangnya pariwisata maritim akibat tidak adanya pelabuhan internasional.
Ruli Kurniawan, Jakarta.